Beginilah suasana saat Arga, anak kedua dari mendiang Ali Yusni dan Desi Setiawati.
Ketika mencoba sepeda yang diberikan pemerintah Kabupaten Kutai Kartanegara.
Di halaman rumah neneknya di Jalan Tenis Lapangan, Tenggarong, Kutai Kartanegara, Rabu siang.
Arga merupakan yatim piatu. Kedua orang tuanya meninggal akibat COVID-19.
Arga sendiri bebas dari COVID-19 karena saat itu ia sedang belajar di pesantren.
Sebelumnya di hari yang sama, Arga berkesempatan berbicara langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Saat itu Presiden menghubungi Arga dan saudaranya sekitar pukul 10 waktu Indonesia Tengah.
Melalui ponsel Bupati Kukar, Edi Darmansyah.
Dalam video call tersebut, Presiden menanyakan keadaan Arga dan ketiga saudaranya.
Sembari mengucapkan bela sungkawa atas kabar duka.
Yang menimpa keluarga tersebut.
Tak hanya itu, Presiden juga memberikan bantuan berupa uang tunai sebesar 25 juta rupiah.
Ada lagi yang mau disampaikan dengan Pak Presiden?
Makasih ya Pak Presiden.
Biayanya untuk sekolah.
Perhatiannya untuk kami.
Ya, mungkin itu saja.
Sementara itu Edi Darmansyah,
Bupati Kutai Kartanegara yang menyerahkan bantuan dari Presiden.
Memastikan bahwa semua kebutuhan anak-anak itu sudah terpenuhi.
Kuat, tabah menghadapi cobaan ini.
Insya Allah bersama kesulitan ada kemudahan. Jadi.
Ini bagian yang sudah menjadi keyakinan kita.
Itu juga memberikan bantuan biaya pendidikan sampai ke perguruan tinggi.
Dua orang saudara Arga,
Yakni Arya 17 tahun.
Dan Abai 10 tahun.
Saat ini masih menjalani isolasi di Wisma Atlet Tenggarong Seberang.
Saat ini Arga dan adik bungsunya diasuh oleh adik dari ibu mereka.
Suryatman, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.